Menteri Keuangan Sri Mulyani menegaskan pihaknya mencopot Rafael Alun Trisambodo.
Ayah dari Dandi Satrio, tersangka penganiayaan terhadap putra pengurus GP Ansor,
Dari jabatannya sebagai Kepala Bagian Umum Direktorat Jenderal Pajak Kemenkeu.
Kanwil Jakarta Selatan II.
Sri Mulyani juga meminta agar yang bersangkutan segera diperiksa oleh pihak terkait.
Mulai hari ini Saudara RAT saya minta untuk dicopot dari tugas dan jabatannya.
Dasar pencopotan dari jabatan struktural adalah pasal 31 ayat 1 PP 94 tahun 2020.
Mengenai disiplin pegawai negeri sipil.
Agar seluruh proses pemeriksaan dilakukan secara detail dan teliti.
Hingga kemudian bisa menetapkan tingkat hukuman disiplin yang kami dapat tetapkan.
Saya juga sudah meminta agar pemeriksaan pelanggaran disiplin.
Saudara.
Rat ditindaklanjuti.
Saat ini sudah diterbitkan surat tugas pemeriksaan pelanggaran disiplin.
Untuk saudara RAT.
Yaitu nomor ST 321 garis miring Inspektorat Jenderal IJ garis miring IJ.